Ya ampun, Roy.
Kamu kena sakit jantung.
Kamu harus hadapi penyakit.
Kamu pasti sedih.
Iya. Lu.
Gak usah pedulin dia ya. Sekarang yang penting itu.
Awasin Tante Andis sama Diego. Karena dari itu.
Kita bisa tahu bayinya sembunyi di mana. Iya, lu bener, Wak. Seandainya.
Ya, suster itu bisa kita tangkap. Kita bisa.
Dapat apartemen, Mas. Good. Bagus dong. Itu artinya kamu sekarang
Dari tadi nelfonin terus. Oh ya, Pak.
Aku mau investasikan semua uang aku ke perusahaan kamu.
Kamu bisa bantu kelola kan?
Kamu gak perlu khawatir.
Saya pasti gak akan ngecewain kamu, Cit.
Untuk saat ini.

aku teriak lalu
Aku harus percaya sama siapa lagi?
Aku cuma percayanya sama kamu.
Pokoknya aku pastikan.
Saya pasti akan jaga kepercayaan kamu.
Tapi sorry saya nggak bisa lama-lama di sini.
karena saya masih balik ke kantor
Ngapain sih kamu telepon-telepon? Kan udah saya bilang sama kamu jangan.
Kenapa baru bilang kalau kamu di sini sekarang, hah? Ngapain juga sekarang kamu di sini sih, ngapain?
Pokoknya jangan sampai Citra tahu soal ini. Bisa-bisa nanti dia tarik semua investasinya.
Setelah melihat hasilnya, jantung Anda memang bermasalah, Pak Roy. Makanya Anda sering merasakan
Kesakitan. Tapi saat ini kondisi jantung Anda masih bisa diatasi. Tapi jika semakin parah, Pak
Roy harus memasang ring.
Ya Allah, di saat kondisi seperti ini, malah aku sendirian dan gak ada siapa-siapa yang
Dan kemungkinan bisa semakin parah.
Dokter menyarankan saya untuk pakai ring.
Ya ampun, Roy.
Kamu kena sakit jantung.
Kamu harus hadapi penyakit.
Kamu ini sendirian.
Kamu pasti sedih.
Kamu gak usah khawatir.
Aku akan ada di sini buat kamu.
Ini pasti kamarnya Roy.
Pasti ada vitamin yang diminum sama Roy.
Sekarang kalau kamu minum vitamin ini.
Aku akan bikin jantung kamu jadi lemah.
Ternyata kamu masuk jebakan aku, Roy.
Yang aku kasih ke kamu.
Dan aku akan bikin kamu jadi ketergantungan sama aku.
Kalau kamu perlu apa-apa.
Kamu jangan sungkan-sungkan untuk hubungin aku ya.
Aku akan siap untuk membantu kamu.
Aku akan selalu temenin kamu.
Kamu harus ikut aku pulang sekarang. Aku bilang lepasin Diego. Enggak. Aku nggak mau pulang. Kamu harus.
Ikut aku pulang.
Kamu. Enggak, kamu harus.
Larang-larang aku ya?
Diego, Diego. Ternyata kamu itu payah dan lemah ya. Kamu tuh gak bisa apa-apa.
Maksud tante apa jelek-jelekin aku? Hah?
Tante cuma kasihan sama kamu. Ternyata kamu itu selalu kalah ya sama Mona.

Ya Allah, semoga Diego gak ngejar aku.
Enggak, aku gak mau, Tante. Pokoknya aku gak akan ikut-ikut Tante lagi.
Tante tahu kamu pasti berpikir tante itu segitu jahat.
Kamu salah, Mona. Tante masih punya perasaan.
Dan kalau kamu masih penasaran dan mau tunggu hasil tes DNA bayi kamu itu,
Lebih baik kamu tunggu di depan ruangannya.
Jadi kamu bisa pastikan kalau bayi itu tidak tertukar.
Ayo dong Mona, kamu harus berpikiran dewasa.
Jangan kayak anak kecil terus main kabur-kaburan.
Aku gak mau lepasin.
Lepasin aku, Tante.
Ini buat kebaikan kamu.
tentang aku nggak mau tante
Jangan kayak anak kecil, ikut.
Enggak, tante.
Ini untuk kebaikan kamu.
Mau.
Ngapain kamu di sini?
Kamu siapa? Kamu yang siapa? Ditanya kok malah balik nanya sih? Saya ini Mona Halim.